Selasa pagi, warga sekitar Masjid Sunda Kelapa, Jakarta Pusat dikejutkan dengan keberadaan tas mencurigakan karena diduga berbahaya.
Area Masjid Sunda Kelapa kemudian disterilisasi.
Tas tersebut diletakkan oleh seorang tak dikenal.
Sebelumnya pelaku sempat disapa petugas keamanan yang berjaga di dekat Masjid Sunda Kelapa, tepatnya di pos pengamanan Gereja Paulus.
Namun pelaku malah melarikan diri ke arah Masjid Sunda Kelapa dan kemudian meletakkan tasnya di halaman masjid.
Karena mencurigakan, aparat keamanan kemudian memanggil tim Gegana untuk memeriksa tas tersebut.
Setelah diperiksa, tas tersebut tidak berisikan barang peledak, melainkan hanya kain dan pakaian biasa.
Polisi sendiri hingga kini masih mencari pelaku yang melarikan diri tersebut.
Sementara pengamanan di tempat-tempat ibadah dan keramaian makin ditingkatkan jelang perayaan malam Tahun Baru.
Selama operasi Lilin Jaya, maka semua personil.
Baik itu Polda, Polres, juga Polsek semua melaksanakan pengamanan yang ditingkatkan.
Baik itu tempat-tempat ibadah ataupun tempat-tempat keramaian lainnya.